Monstera adansonii yang di kalangan penggemar tanaman hias dikenal dengan nama janda bolong.
Sedang sangat populer. Tanaman merambat yang termasuk dalam famili Araceae atau Aroids ini.
Bisa terjual hingga ratusan juta rupiah. Harganya ditentukan dari jumlah daun yang dihargai 20 hingga 20.
Juta rupiah per helainya. Daun yang berbentuk seperti jari dan berlubang-lubang serta perpaduan.
Warna hijau, putih, dan kuning menjadi daya tarik yang membuat janda bolong semakin diminati.
Perawatannya pun terbilang mudah, cukup disiram 1 sampai 2 kali seminggu. Tanaman ini juga relatif tahan.
Serangan hama dan penyakit. Janda bolong banyak digunakan untuk mendekorasi ruangan bergaya.
Minimalis. Bagi penggemarnya,
Memandangi tanaman ini membuat pikiran lebih tenang, cocok untuk meredam kegelisahan di saat pandemi.
Harga yang melonjak juga sempat dialami tanaman gelombang cinta beberapa tahun lalu.
Ketika itu, gelombang cinta dicari orang bukan cuma karena bentuknya yang indah.
Tapi juga karena ada klaim yang beredar bahwa tanaman ini bisa membersihkan udara di sekitarnya.
Supriyadi termasuk orang yang ketika itu ikut mengoleksi tanaman hias jenis anturium ini.
dia sempat mencari tanaman hias jenis anturium ini dan mencari tanaman hias jenis anturium ini

Namun, Supriyadi malah mengalami kerugian yang sangat besar ketika harga gelombang cinta mendadak terjun bebas.
Karena pasokan yang melimpah seiring permintaan yang mulai melemah.
Menurut Supriyadi, itulah risiko mengoleksi tanaman mahal.
Pada saat-saat terakhir saya hampir 1 M rugi.
Tapi itu pun kalau kita kembangkan sih nggak rugi sebenarnya. Cuman waktu itu pas saat saya belanja itu mahal, tiba-tiba drop gitu, orang udah nggak ada minat gitu.
Tapi kalau seiring dengan waktu, kalaupun kita perbanyak sih sebenarnya nggak ada ruginya.
Meski fenomena gelombang cinta pernah membuat banyak orang merugi,
Para penggemar dan pedagang janda bolong optimistis.
Tanaman ini masih membawa cuan hingga beberapa tahun ke depan.
Menurut mereka, permintaan yang datang baik dari permintaan lokal.
Maupun mancanegara masih akan tinggi.
Paul, salah satu penjual tanaman hias di Depok, Jawa Barat.
Memilih tak lagi mengekspor janda bolong ke sejumlah pelanggannya di Korea, Eropa, dan Amerika Utara sejak 6 bulan lalu.
Padahal permintaan terus meningkat hingga mencapai ribuan.
Mengaku stok tanamannya terbatas.
Paul memilih melayani pembeli lokal yang sudah membayar lunas tanaman janda bolong yang sedang ia besarkan.
Dan dibanderol 20 hingga 25.

Saya rasa kalau zaman Gelombang Cinta itu kan marketnya seperti dibuat ya.
Seperti dibuat jadi tanaman itu hanya berputar-putar di sekitar pasar lokal aja.
Kemudian saya tahu betul memang ketika di sini dibuat rame apa segala macam.
Sementara barang itu ternyata dari Thailand sama dari Brazil, dari mana tuh barang itu masuk ke Indonesia.
Jadi kalau yang market yang dulu itu sebetulnya memang lebih banyak.
Dibuat ya. Kalau yang sekarang itu memang murni karena yang sekarang itu justru bukan karena dimulai sama orang lokal.
Tapi memang ini karena mulai ada permintaan dari luar Indonesia, dari luar negeri, kita mulai ada permintaan ekspor.
Itu yang membuat harga menjadi naik.
Pengamat agribisnis dari Institut Pertanian Bogor, Tungkot Sipayung menyatakan,
Tingginya harga tanaman hias bukan semata karena perubahan gaya hidup masyarakat.
Ada praktik penggelembungan harga yang terjadi karena minimnya suplai, serta
Hasrat para penggemar yang sering tidak rasional.
Meski memprediksi booming janda bolong akan serupa dengan gelombang cinta.
Tungkot menilai pandemi COVID-19 akan menahan ketenaran janda bolong lebih lama.
Saya yakin sama ya. Jadi saat ini di Indonesia lah ya, di Indonesia itu booming.
Booming dalam pengertian dikejar orang, tapi orang yang mengejar gitu ya, tidak semuanya gitu kan.
Memang nggak ada barangnya. Ya. Jadi ini akan mendorong orang mengimpor dari negara lain, mencari toh, ada di sekitar Thailand, di sekitar Filipina gitu kan.
Nah, itu sebentar lagi akan datang kan. Jadi ini kebetulan COVID ini masih terhambat impor gitu kan.
Mungkin agak-agak lumayan beberapa bulan lah gitu kan.
Tapi kalau menunggu tumbuh lagi itu butuh waktu 6 sampai 1 tahun kan, apalagi sampai sudah agak besar gitu kan.
Itu kelangkaan di pasar akan tetap terjadi, maka harga itu akan dibuat naik seperti itu gitu.
Kan akan dikejar orang.
Tapi sebetulnya itu banyak juga itu adalah bubble kan. Jadi artinya apa namanya itu?
Newsnya saja begitu.
Rekor harga tertinggi penjualan tanaman hias jenis Monstera tidak hanya berlaku.
Bagi janda bolong, tetapi juga varian monstera lainnya.
Sebut saja Monstera obliqua yang.
Per helai daunnya dijual 25 sampai 30 juta rupiah.
Atau Monstera albo variegata yang dibanderol 30 sampai 50 juta rupiah per helai daunnya.
Ada juga Monstera Deliciosa White Monster dan Monstera Mint yang harga daunnya dipatok 50 juta rupiah per helai.
Sufiani Tanjung, Andika Suramanto, Depok, Jawa Barat.